Sementara itu DPR menilai peristiwa gempa di Lombok, Nusa Tenggara Barat seharusnya ditetapkan sebagai bencana nasional.
Pasalnya korban terus berjatuhan dan pemerintah tidak kunjung menetapkan status bencana nasional.
Ketua DPR Bambang Soesatyo menjamin DPR akan mendukung sepenuhnya jika pemerintah menetapkan peristiwa gempa berulang di Lombok sebagai bencana nasional.
Ketua DPR menilai pemerintah masih mempertimbangkan soal aspek pariwisata yang akan terganggu nantinya jika gempa Lombok ditetapkan sebagai bencana nasional.
Melihat bencana yang bertubi-tubi, hampir lebih 800 kali gempa, maka kalau hari ini, besok atau lusa, pemerintah menyatakan Lombok merupakan bencana nasional.
Maka DPR akan memberikan dukungan penuh pada pemerintah untuk dinyatakan Lombok merupakan bencana nasional memang faktanya.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo yang mengaku mengikuti perkembangan
Gempa di Lombok menyebutkan pemerintah tengah menyusun inpres terkait penanganan pasca bencana gempa tersebut.
Baru disiapkan Inpres. Yang paling penting menurut saya bukan ditetapkan atau tidak ditetapkan. Yang paling penting adalah penanganan langsung di lapangan bahwa pemerintah pusat total memberikan dukungan penuh, bantuan penuh baik kepada pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten, dan juga tentu saja yang paling penting adalah kepada masyarakat.